Pemerintah berharap Himpunan Pengusaha Muda Indonesia, HIPMI, turut berperan aktif dalam kebijakan pemerataan ekonomi di tanah air.
Presiden Joko Widodo menyatakan saat ini pemerintah tengah menyusun kebijakan perekonomian yang berkeadilan.
Terutama yang berkaitan dengan redistribusi aset dan reforma agraria.
Menurut Presiden, pada 100 tahun Indonesia berdiri, penentuan arah kebijakan Indonesia yang berkelanjutan dan berkeadilan harus dipastikan teraplikasi secara merata di Indonesia.
Pengusaha juga diingatkan untuk tidak meminta fasilitas kepada negara.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi dalam arahannya di depan 2.500 pengurus HIPMI dari 35 provinsi dalam acara Rapat Kerja Nasional Himpunan Pengusaha Muda Indonesia ke-16 di salah satu hotel di Jakarta Selatan, Senin pagi.
Yang namanya pengusaha-pengusaha, apalagi pengusaha muda, saya titip ini, minta-minta fasilitas.
Jangan minta ke saya hal hal seperti itu.
Saya, mazhab saya adalah mazhab persaingan.
Tapi memberikan ruang, memberikan peluang kepada yang muda-muda.